Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sejumlah negara sudah memberlakukan status lockdown.
Untuk mencegah penyebaran virus corona.
Sementara Presiden Jokowi sebelumnya menyebut
Belum memikirkan kemungkinan tersebut sebagai opsi.
Presiden menyerahkan kebijakan penanganan virus corona.
Kepada masing-masing pemerintah daerah.
Sambil berkoordinasi dengan BNPB.
Sebagai Ketua Gugus Tugas Penanganan COVID-19.
Pemerintah membentuk gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Sebagai pusat koordinasi untuk menangani wabah corona.
Yang terus mengalami peningkatan di Indonesia.
Gugus tugas ini dibentuk berdasarkan Kepres nomor 7 tahun 2020.
Yang diketuai Kepala BNPB Doni Monardo.
Dan bertanggung jawab langsung kepada Presiden.
Penyebaran COVID-19 di dunia telah meningkat.
Dengan jumlah korban jiwa yang terus bertambah.
Dan di beberapa negara,
Untuk mencegah penyebaran virus lebih masif.
Sudah diberlakukan status lockdown di wilayahnya.
Indonesia sendiri belum menetapkan status lockdown.
Namun Presiden Joko Widodo mengimbau masyarakat.
Untuk berkegiatan dari rumah.
Alias menjaga jarak sosial atau social distancing.
Dan dalam menentukan kebijakan social distancing tersebut,
Pemerintah pusat menyerahkan keputusan.
Pada pemerintah daerah.
Terus berkonsultasi dengan Badan Nasional.
Menentukan status daerahnya.
Siaga darurat ataukah
Tanggap darurat bencana non alam.
Berdasarkan status kedaruratan daerah tersebut.
Jajaran pemerintah daerah dibantu TNI dan Polri.
Serta dukungan dari pemerintah pusat.
Untuk terus melakukan langkah-langkah.
yang berkonsultasi dengan badan nasional
Yang efektif dan efisien dalam menangani penyebaran.
Dan dampak COVID-19.
Sementara itu dari Perhimpunan Dokter Emergensi Indonesia atau PDEI.
Menilai pemerintah masih lamban.
Dalam mendeteksi awal kasus positif corona.
PDI pun menyebut.
Keputusan lockdown bisa menjadi opsi.
Untuk membatasi penyebaran virus secara masif.
Pada saat kita ingin membatasi penyebaran.
Yang harus dilakukan itu adalah.
Bagaimana kita melakukan case finding deteksi dini.
Terus kemudian bagaimana kita melakukan pelacakan.
Dan bukan tidak mungkin nanti adalah mengisolat.
Dalam satu kewilayahan.
Supaya itu tidak kemudian penyebaran.
Bicara contingency plan.
Maka kita bicara terkait juga dengan.
Bukan tidak mungkin.
Kita tidak ingin terjadi sebenarnya.
Tapi kita juga harus antisipasi.
Jika memang itu harus dilakukan lockdown.
Dalam satu wilayah.
Antisipasi itu harus disiapkan juga.
Itu sebagai pilihan terakhir.
Tapi itu adalah sebuah contingency plan.
Yang harus disiapkan oleh wilayah.
Ataupun oleh baik itu oleh pemerintah pusat.
Atau pemerintah daerah.
Sebelumnya pada hari Jumat.
Presiden Jokowi menyatakan.
Belum memikirkan opsi lockdown.
Namun, tidak menutup kemungkinan kebijakan tersebut.
Masih bisa dibahas lebih lanjut.
Kini masyarakat pun patut berharap.
Pada gugus tugas percepatan.
Agar segera mengambil langkah cepat dan efisien.
Dalam menangani penyebaran virus.
2 minggu pasca penetapan kasus positif.
Jumlah pasien positif melonjak.
Menjadi 117 orang.
Langkah pencegahan dan penanganan pemerintah.
Serta dikhawatirkan tidak mampu menahan laju.
Penyebaran virus corona di tanah air.
Apa sebetulnya yang semestinya dilakukan pemerintah?
Agar penyebaran virus corona.
Tidak terus bertambah.
Indonesia Sepekan akan membahasnya.
Dengan para narasumber yang sudah hadir bersama saya.
Di studio malam hari ini.
Ada Pak Ahmad Rusdan.
Anggota Indonesian Young Scientist Forum.
Selamat malam Pak Ahmad.
Terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia pada malam hari ini.
Dan ada Pak Hermawan Saputra.
Dewan Pakar Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat Indonesia.
Atau IAKMI. Selamat malam, Pak Hermawan. Selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di CNN, Pak. Oke.
Kita mungkin langsung ke Pak Ahmad terlebih dahulu.
Dari data yang sudah dikumpulkan oleh
Ini kalau kita lihat.
Dalam waktu 2 minggu ada lonjakan yang cukup tinggi ya.
Yang tersebar di 7 provinsi.
Seluruh tanah air.
Apakah ini akan bisa terus bertambah?
Kalau dari hasil pengumpulan data Anda dan juga teman-teman?
Ya, kalau kita lihat dari tren data ini.
Itu kan lonjakannya setelah tanggal 2 Maret.
Ya, setelah tanggal 2 Maret itu langsung naik cepat sekali gitu.
Tapi yang jadi pertanyaan buat kami sebagai ilmuwan.
Itu apa yang terjadi di 2 bulan pertama.
Antara periode.

Karena kita ingat.
Itu harusnya Indonesia sudah ada kasus kan.
Tapi kenapa sekarang itu?
Tahu-tahu jadi melonjak.
Jadi yang kita khawatirkan adalah.
Sebetulnya ini hanya puncak gunung es saja.
Dan makanya kami rekomendasikan.
Untuk disegera melakukan.
Apa yang disebut pembatasan yang sangat tinggi.
Atau kalau perlu sampai ekstrim.
Apa nih yang dimaknai?
Oke, itu nanti kita akan bahas ke situ ya.
Cuma yang kita ingin bereskan dulu.
Itu adalah deteksinya.
Pak Presiden tadi sore.
Sudah apa namanya mengikuti rekomendasi WHO.
Salah satunya adalah meningkatkan.
Yang tadinya hanya Litbangkes.
Kalau dari pengamatan kami.
Ini bukan masalah menambahkan laboratorium saja.
Tetapi justru juga harus.
Memastikan kualitasnya juga tercapai.
kalau kita lihat dari data ini

kita bisa lihat dari data ini
kita bisa lihat dari data ini
Korban positif corona ya.
Di beberapa negara.
Jadi ini adalah gambar jumlah yang terdeteksi ya.
Korban terdeteksi dari berbagai negara.
Kita lihat angkanya itu eksponensial.
Naiknya cepat sekali.
Nah, tujuan dari mitigasi itu adalah.
Jangan sampai ini naik terus.
Kalau bisa akan melandai.
Nah, bagaimana itu bisa melandai?
Itu harus salah satunya kita harus pastikan.
Karena kita tahu dari 100 orang yang terdeteksi.
Jadi kita harus segera kenali.
Jangan sampai semua orang ini.
Masuk rumah sakit semua.
Tapi kalau kita lihat pola penyebaran di Indonesia.
Itu mirip dengan pola penyebaran di Italia nggak sih?
Kalau misalnya kita lihat tuh di Itali pada hari pertama diumumkan.
Itu hanya 4 kasus.
dalam waktu delapan belas hari menjadi sembilan ribu kasus
9.000 kasus.
Ada pola yang sama nggak sebetulnya Pak Ahmad?
Ya, sebetulnya kalau kita lihat Indonesia harusnya memang lebih dulu.
Kalau kita lihat pola peningkatan.
Di semua negara itu hampir sama.
Selalu eksponensial gitu kan. Akan.
Tapi begitu kita lihat seperti di Singapura misalnya.
Atau di Korea.
Walaupun awalnya dia naik, tapi dia segera bisa turun.
Tapi kalau kita lihat di Indonesia ini.
Kita eksponensialnya mungkin terlambat.
Kita khawatir ini sebetulnya ada yang.
Bereskan, kita perlu waktu.
Rekomendasi kami segera.
Melakukan tindakan ekstrim.
Tapi jangan sampai akhirnya masyarakat tidak terpenuhi logistiknya ya.
Untuk berikan waktu kepada kami.
Diagnostiknya harus oke dulu.
Kalau diagnostik oke.
Bahkan misalnya laboratorium ada sekitar 44 laboratorium.
Itu harus dilihat bukan cuma peralatannya.
Dan juga kualitas reagensianya.
Dan juga kita harus berpikir kira-kira ada nggak.
Diagnostik yang lebih cepat misalnya. Oke.
Pak Hermawan, ini kan baru tadi sore.
Sebetulnya Presiden Jokowi mengikuti rekomendasi dari WHO.
Untuk menambah laboratorium laboratorium.
Ataupun bekerja sama dengan laboratorium laboratorium.
selain balit bank mnk stadionisikanya
Tadi sudah disebutkan sebetulnya oleh Pak Ahmad.
Ini terlambat apa harusnya dilakukan?
Sejak awal begitu oleh pemerintah.
Mbak Rifana, sebenarnya ini semacam ironi.
Untuk kebijakan internal Indonesia.
Bagaimana menyikapi ini secara sigap.
Dalam kondisi ideal seharusnya pemerintah Indonesia lah.
Yang melaporkan secara rutin.
Ke WHO tentang strategic.
Yang sistematik dan efektif.
Nah, tetapi kalau sampai WHO.
Yang seolah-olah mengirim surat.
Mengingatkan atau bahkan mendesak.
Kita di drive oleh WHO.
Nah, untuk itu.
Kalaupun kita tidak mengatakan terlambat.
Nah, walaupun tadi Mas Ahmad sudah mengatakan terlambat ya.
Ini kan ada fakta eksponensial.
Kenaikannya di berbagai belahan dunia.
Ada dua sisi yang harus kita pelajari.
Sisi Asia, terutama Korea Selatan.
Dengan sisi Eropa, yaitu Italia.
Korea Selatan sebagai negara yang lebih dekat dengan China.
Itu melakukannya secara efektif.
Bahkan sejak kejadian di Wuhan.
Yang belum terlalu berdampak terhadap negara lain di luarnya.
Mereka sama sekali.
Tetapi betul-betul mengoptimalkan.
Alert system mereka sejak awal.
Di Korea Selatan itu ada.
Pemeriksaan sifatnya drive thru.
Bahkan seperti itu.
Artinya mereka betul-betul mengoptimalkan.
Peran serta masyarakat.
Tidak hanya provider.
Tapi edukasi masyarakat itu terjadi.
Nah, di Italia.
Walaupun negara trans Eropa.
Karena Italia rada gagap.
Kita tidak mau Indonesia ikut-ikutan gagap seperti Italia.
Karena awalnya mereka juga menganggap.
Agak remeh persoalan ini.
Nah, rupanya sekarang bergeser.
Tidak lagi Italia.
Seluruh Eropa dalam ancaman sekarang.
Dan padahal di sana negara-negara maju.
Ukuran maju sebuah negara.
Bukan persoalan ekonomi.
Bukan persoalan politik dan infrastruktur.
Tetapi kesadaran melibatkan.
Peran serta masyarakat.
Dan juga keterbukaan pemerintah.
Terhadap proses yang berlangsung. Oke.
Mas Hermawan, dengan WHO mengirimkan surat.
Kepada pemerintah Indonesia, apakah itu bentuk
Kekhawatiran mereka bahwa kita itu sebetulnya.
Tidak bisa menangani ini dengan baik.
Begitu apa sebutkan tadi oleh.
Atau kita terlalu meremehkan ini?
Concern negara-negara di dunia terhadap Indonesia.
Seperti WHO pun concern dengan.
Dengan Indonesia adalah jumlah.
Penduduk kita yang 260 juta lebih.
Lalu lintas tenaga kerja dan.
Artinya kalau Indonesia tidak mampu.
Menangani dengan segera dan mengendalikan ini dengan cepat.
Maka pandemik ini.
Tidak saja dianggap sebagai status pandemik.
Tapi bisa menjadi bencana.
Di dunia. Ini yang harus dikhawatirkan.
Dan di Indonesia harus memainkan peran strategis.
Di dunia saat ini.
Oke, perkiraan Anda bisa bertambah sampai
Seberapa, Mas, kalau misalnya tadi berdasarkan
Penjelasan dari Pak Hermawan.
Kalau misalnya kita tidak bisa menangani ini dengan cepat.
Kita akan menjadi pandemik di internal kita sendiri.
Perkiraan Anda bisa sampai berapa, Mas?
Mungkin bisa ribuan ya.
Nah, cuma nanti yang kita juga missing.
Jadi kalau kita lihat dari Korea.
Korea itu begitu ada satu kasus.
Jadi masalah kita begini.
Kita sering dengar banyak pasien meninggal.
Ini dalam 2 bulan pertama, masih ingat ya.
Antara Januari dan Februari.
Meninggal tapi tidak pernah terdiagnosa.
Nah, sekarang kita bisa bayangkan.
Apa yang terjadi dalam prosedur itu?
Karena kalau kita lihat dari Korea atau Singapura misalnya.
Setiap ada yang confirm positif.
Mereka langsung cek itu.
Kontaknya ke mana aja.
Jadi di samping itu perlindungan buat tenaga medis.
Tapi juga keluarga dan saudara-saudara sekalian.
Nah, kalau kita lihat itu kita audit.
Bukan untuk mencari kambing hitam sebetulnya.
Jangan sampai kita mengulang kekosongan selama 2 bulan ini. Gitu. Makanya.
Kami dalam rekomendasi Young Scientist Forum itu melakukan.
Apa yang terjadi.
Cuma kehandalan di alatnya saja, bahkan ketika sampelnya diambil.

Dari bronchoalveolar lavage. Lalu cup.
Kapan itu diambil? Lalu bagaimana preservasinya sampai ke Jakarta?
Jangan-jangan sampai di Jakarta.
Sudah rusak sampelnya gitu kan. Karena apalagi kita tahu di Indonesia macetnya luar biasa transportasi.
Itu juga jadi tantangan gitu. Artinya fasilitas itu ataupun cara pengambilan sampel dan fasilitas.
Lab-lab kita yang belum berstandar BSL 4 itu juga sebetulnya berpengaruh begitu, Mas? Bisa disebutkan?
Jadi sebentar, kalau kita lihat dari standar CDC aja, sebenarnya tidak perlu BSL 4. BSL 2 sudah cukup.
Akan tetapi memang harus ada training. Jangan sampai nanti justru teknisinya apa namanya teledor.
Menginfeksi dirinya sendiri. Tapi kalau di laboratorium BSL 2 sebenarnya cukup. Kalau Pak Anies dengan Labkesda BSL 2 plus.
Dia mengatakan it's okay, nggak masalah. Tetapi kami ingin menyoroti bagaimana melakukannya dengan benar.
Dan sesuai dengan turnaround time yang secara internasional. Karena kalau kita bicara PCR, real
Time PCR itu technically itu selesai dalam kurang dari 6 jam. Tapi plus reporting, plus nanti untuk
Apa namanya, penyampaian hasil analisa at best 1 ke 24 jam. Dan ini harus kita soroti. Kalau misalnya lebih
Dari itu apa yang terjadi?
Terlalu lama ya.
Terlalu lama. Itu yang harus kita soroti.
Oke, kalau dari Pak Hermawan melihatnya fasilitas dan juga kesiapan tenaga medis kita itu bisa mencukupi tidak, bisa menurunkan tidak sih?
Sebetulnya angka penyebaran ini, karena kan ini tidak seimbang antara jumlah kemudian yang nanti berpotensi untuk terkena dengan fasilitas dan juga tenaga medis kita begitu.
Kalau pendekatan kita fokus pada provider base, pada pendekatan penyediaan fasilitas layanan teknologi dan tenaga kesehatan.
Kalau juga konsisten kenaikan angka per angka seperti yang kita lihat sekarang ini.
2 minggu ke depan kita akan kolaps tanda kutip. Kita tidak akan siap menghadapinya.
Nah, maka harapan kami melalui gugus tugas nomor 7 tahun 2020 yang melalui Kepres ini.
Ini seharusnya betul-betul melibatkan multi stakeholder, terutama dari ahli-ahli kesehatan masyarakat.
Karena community base ini akan menjadi mekanisme yang bertemu dengan provider base.
Jadi kita ini betul-betul bergandengan tangan, pemerintah harus mengaktifkan kembali komunitas-komunitas.
Kita itu banyak tenaga kesehatan di komunitas. Kita punya tenaga penyuluh promosi kesehatan.
Analis kesehatan lingkungan, kita memiliki tenaga epidemiologi, surveillance.
Bahkan bidan perawat pun ada di komunitas.
Kalau ini dipadupadankan dengan program provider base, penyediaan lab, alat, nakes, ruang fasilitas di rumah sakit.
Tetapi masyarakat Kuta juga diedukasi. Ada alert system, kami menyebutnya community based first aid for health.
Dan ini istilahnya, tetapi kalau istilah kita, masyarakat kita, marilah kolaborasi masyarakat untuk Indonesia sehat.
Oke, apakah kemudian proses kolaborasi itu sudah dijalankan atau akan dijalankan oleh pemerintah?
Kita akan bahas sesaat lagi.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Meski jumlah kasus positif COVID-19 terus bertambah, pemerintah Indonesia masih enggan mengambil opsi lockdown atau penguncian.
Juru bicara pemerintah untuk penanganan virus corona.
Ahmad Yuryanto mengatakan COVID-19 tidak semata-mata permasalahan kesehatan.
Pemerintah telah mempertimbangkan seluruh aspek yang terdampak COVID-19.
Pemerintah saat ini lebih memilih mengambil opsi menekan virus corona dengan cara mengimbau masyarakat.
Membatasi aktivitas baik secara pribadi atau komunitas.
Belum menempatkan opsi lockdown.
Karena ternyata Korea sendiri begitu setelah memutuskan lockdown.
Kasusnya menjadi tidak terkendali.
Sekarang dibuka lagi dan turun.
Ingat, kita tidak akan menutup satu daerah dan membiarkan daerah itu mengalami penularan sampai habis.
Tetapi kita yang harus dilakukan adalah segera cari sumber penyebaran dan kemudian isolasi.
Oke, nanti kita akan bahas soal lockdown ini.
Kenapa pemerintah tidak memilih opsi lockdown?
Itu nanti kita akan di ujung, Mas.
Sambil membahas rekomendasi dari Young Scientist Forum.
Saya kembali ke Pak Hermawan tadi.
Anda melihat belum ada sinergi ya?
Sebetulnya dari pemerintah pusat dengan di daerah-daerah.
Tapi bagaimana dengan kesiapan yang di daerah-daerah, baik rumah sakit maupun tenaga medis kita?
Karena kalau kita tahu yang terakhir saja korban yang meninggal pun itu dari petugas medis kita.
Dan saat ini yang terinfeksi juga salah satu dokter kita.
Calon dokter juga. Ini bagaimana melihatnya?
Mbak Rifana, di rumah sakit itu ada tenaga yang non medis juga.
Ada petugas-petugas rekam medis di sana, diregistrasi.
Baru ketemu dengan perawat, baru akan ketemu dengan dokter.
Baru ketemu dengan petugas lab dan seterusnya.
Kalau memang diperlukan untuk penunjang.
Artinya cukup banyak tenaga kesehatan yang terlibat urusan di rumah sakit.
Tetapi semua ini, mereka sejawat teman-teman ini dalam keadaan menurut saya ini belum percaya diri seutuhnya.
Maka cara terbaik yang harus dilakukan adalah betul.
Bukan edukasi klinis.
Tenaga kesehatan kita udah pinter.
Memahami prognosis dari penyakit ini.
Tetapi problemnya pada tataran prosedur.
Terutama penggunaan juga APD, alat pelindung diri.
Sekaligus bagaimana ini sistem pelaporan dan rujukan berjenjangnya.
Ini yang menjadi tantangan.
Kalau kita tidak percaya diri, saya yakin.
Tidak tenang jiwanya, tidak juga benar caranya.
Bagaimana membuat tenaga kesehatan.
Kita percaya diri.
Tenang jiwanya, tapi juga benar caranya.
Ini tantangan juga di provider.
Membentuk satgas gugus tugas yang dikomandoi oleh kepala BNPB.
Itu termasuk salah satu cara yang kemudian bisa tadi memimpin para tenaga medis itu.
Untuk lebih percaya diri nggak sih sebetulnya Pak Hermawan?
Dengan adanya gugus tugas ini lebih baik dari sekedar tim task force.
Walaupun terbit tanggal 13 Maret kemarin lusa ini.
Tetapi lebih baik dari tidak ada sama sekali karena parsial.
Tetapi tantangannya gubernur-gubernur.
Bupati wali kota sudah bergerak sendiri lebih dulu.
Dan ini yang harus segera dikonsolidasi oleh gugus tugas.
Dan juga melibatkan peran serta masyarakat dan berbagai organisasi profesi.
Termasuk bidang kesehatan masyarakat.
Mas Ahmad, ini pemerintah kan tadi belum menetapkan status bencana.
Status darurat ya.
Baru menetapkannya status bencana non alam gitu.
Kenapa sih sebetulnya kalau Anda dan juga teman-teman lihat
Kenapa pemerintah sepertinya tampaknya sulit sekali untuk menetapkan ini sebagai status darurat?
Apa yang menjadi kekhawatiran?
Kalau kita lihat negara-negara lain seperti Korea Selatan,
Bahkan Hongkong itu di awal langsung menetapkan emergency status level gitu.
Kenapa pemerintah kita kemudian sangat sulit sekali untuk bisa menetapkan itu?
Ya, begini Mbak Rifana.
Indonesia harus selamat.
Ini harus diselamatkan dulu.
Karena kalau kita ada pilihan.
Corona ini ada dua pilihan.
Kita pilih ekonomi atau kita pilih keselamatan.
Karena kalau kita pilih ekonomi.
Jadi semua hitungannya harus dengan uang.
At the end of the day, di akhir acara itu nggak ada lagi manusia.
Jadi untuk apa kita selamatkan ekonomi kan? Nah.
Makanya di sini kita mengatakan kita tidak ingin terjebak dalam perdebatan ya.
Apakah mengenai lockdown misalnya.
Karena kita juga tahu sekarang ada perdebatan cukup heboh.
Tapi intinya apa pun opsi yang pemerintah akan lakukan.
Se ekstrim apa pun yang mereka lakukan.
Terutama nanti sekitar 3 bulan lagi ada namanya mudik.
Itu acara tahunan besar itu.
Itu keputusan yang sangat berat.
Dan mungkin nggak cukup hanya DKI saja.
Itu mungkin ada kerjasama dengan berbagai macam pemerintah daerah.
Artinya pemerintah cuma punya waktu 2 bulan.
Satu bulan menjelang bulan puasa.
Kemudian satu bulan menjelang Lebaran.
2 bulan harus bisa mengatasi itu.
Kita akan hentikan menunda ya, menunda apa namanya?
Menunda mudik atau membiarkan saja.
Dan apa pun pilihan itu nanti.
Ujungnya bagaimana mengukurnya.
Mengukurnya itu apakah Indonesia selamat atau tidak.
Kalau ternyata dengan kita membiarkan mudik misalnya.
Rumah sakit di daerah akan overwhelmed.
Dengan kasus-kasus yang perlu penanganan serius.
Banyak kan nanti yang meninggal itu bukan karena penyakitnya.
Tapi antrian di rumah sakit yang tidak tertolong.
Sebetulnya ini kalau Anda lihat.
Saya lihat dari apa yang sudah Anda dan juga teman-teman kumpulkan.
Fase apa sih yang pertama ini?
Kan ada tiga fase sebetulnya.
Dan juga outbreak.
Mungkin bisa dijelaskan ke masyarakat.
Bahwa Indonesia itu sedang.
dan juga ke masyarakat
Apa sebetulnya?
Mungkin nanti Dr. Imron bisa menambahkan atau menjelaskan lebih jauh.
Pengennya kami saat ini itu containment.
Tapi kalau melihat sekarang.
Itu mungkin sudah transmission.
Sustain transmission.
Karena seperti tadi Dr. Yuri sudah akui kan.
Kita tidak bisa lagi menemukan ke mana ini. Gitu.
Contact tracing tidak berjalan.
Karena awal itu sudah telat, sudah terlambat gitu.
Jadi kita misalnya tidak bisa bertanya.
Kamu dapat awan dari mana?
Siapa tahu yang terdeteksi sekarang itu.
Dia juga bisa cerita.
Saya nggak pernah keluar negeri.
Nggak pernah kenal sama orang yang datang dari luar negeri.
Ya saya sesak nafas aja gitu. Nah,
Sekarang harus dipikirkan secara cepat.
Metode diagnostik yang sangat cepat dan akurat.
Dan melibatkan banyak unsur.
Dan saya lihat memang saat hingga kemarin.
Itu kan baru satu laboratorium.
Tidak dilibatkan unsur dari Kemenristek misalnya.
Padahal kita punya kampus-kampus yang sangat bagus.
Dari sisi penelitian.
Sekarang sudah kan?
Eijkman dengan TDDC UNAIR ya.
Dan itu pun bagi saya.
Itu tidak cukup hanya melibatkan saja.
Masalah kita itu adalah eksekusi untuk pengawasannya.
Makanya begitu dijalankan.
Ada namanya pengawasan secara berkala.
Karena kalau tidak.
Ini juga nanti banyak false negatifnya lagi.
Makanya itu penting sekali.
Kita harus mendapatkan akses data.
Dari lab yang pertama dulu melaksanakan.
Masalah mereka di mana?
Kita cari solusinya.
Jangan sampai ini terjadi lagi.
Karena kuncinya adalah orang yang positif.
Yang suspek ini.
Ini harus segera ditegakkan diagnosisnya.
Nggak dia COVID?
Kalau ternyata iya.
Segera lakukan kontak tracing.
Itu melibatkan puskesmas nanti.
Dan jangan juga itu semua orang yang merasa khawatir.
Semua rame-rame ke rumah sakit.
Yang tadinya awalnya memang masih sehat.
Tapi justru malah kena beneran.
Itu yang kita bicara di Wuhan.
Anda sepakat nggak bahwa ini sudah masuk ke fase kedua?
Bahwa bukan lagi fase containment gitu loh.
Bukan fase pembendungan lagi.
Bahwa sudah sulit sekali untuk menemukan tracingnya ini sebetulnya.
Saat sekarang ini.
Kontak tracing tidak lagi efektif.
Bahkan sejak kasus dulu kan.
Yang disebut local transmission.
Walaupun dikoreksi oleh Pak Ahmad Yuryanto.
Tetapi jangan lupa.
Itu sudah menjadi local transmission.
Adalah paparan terjadi antara orang per orang.
Pada wilayah yang sama.
Dan ini sudah terjadi.
Kita tidak mau ada sesuatu yang bersifat silent movement.
Kita tidak mau juga menyebutnya silent killing di situ.
Ini sebetulnya ada yang disampaikan oleh Presiden Jokowi.
Baru tadi sore.
Beliau menyampaikan bahwa social distance, menjaga jarak.
Kemudian meminta agar masyarakat itu tetap berada di rumah.
Ini sebetulnya ampuh tidak sih social distance ini?
Laju penyebaran virus corona.
Setelah 2 minggu ini kita lihat.
Sangat masif sekali peningkatannya.
Saya yang coba dahulu ya.
Social distancing ini sebenarnya bagus.
Dalam arti memperlambat kejadian dalam satu waktu.
Sehingga penumpukan kasus itu tidak membludak di faskes.
Bagaimana yang disampaikan oleh Mas Ahmad tadi.
Nah, artinya orang dengan kesadaran.
Itu membatasi ruang-ruang publik.
Dengan demikian mengurangi faktor.
dan demikian mengurangi faktor resiko
Tetapi bukan berarti menghilangkan.
Bukan berarti meniadakan dalam satu waktu itu juga.
Hanya dari grafik yang sifatnya mengerucut tinggi.
Menjadi lebih landai.
Sehingga penanganan kesiapan vaskes kita dalam mendeteksi, mengonfirmasi.
Sampai juga menerapkan langkah langkah berikutnya itu punya waktu.
Nah, ini hanya memperlandai grafik kita.
Tetapi yang paling efektif saya pikir adalah mengaktifkan komunitas kita.
Dan melibatkan peran berbagai tenaga kesehatan yang ada di komunitas.
Yang dikoordinir oleh puskesmas.
Yang ready untuk seluruh Indonesia ini.
Ide yang terbaik.
Oke, Anda sepakat nggak Pak Ahmad bahwa ini hanya memperlambat penyebaran?
Tapi tidak menghilangkan sesuai yang tadi disampaikan oleh Pak Hermawan.
Kalau kita belajar dari Spanish flu di tahun 1900.
Itu kita lihat dari zaman itu belum ada biologi molekuler.
Ini yang menarik.
Mereka tahu orang berjatuhan meninggal.
Tapi mereka tidak tahu kumannya itu apa.
Pernah dilakukan di dua kota waktu itu.
Kematian pertama tanggal 17 September.
Dia mulai social distancing sekitar 2 minggu berikutnya.
Oke, ada jeda waktu 2 minggu ya.
Dan itu peaknya itu tinggi sekali.
St. Louis di negara bagian yang lain.
Dia itu justru begitu kematian pertama di tanggal 2 Oktober.
Oktober dia langsung terapkan social distancing.
Tapi itu dulu sebelum ada biomol.
Jadi sekarang kita hidup di zaman biologi molekuler.
kok masih menggunakan social distancing
Tapi akan lebih bagus lagi melandainya seperti di Korea lakukan.
Dia tertekan sekali kan jumlah korbannya kan.
Kombinasikan social distancing dengan teknologi biologi molekuler.
Kita beresin dulu ini masalah diagnostiknya ini.
Ini makanya penting saya libatkan multisektoral.
Saya khawatir mungkin ada birokrasi yang sifatnya kaku gitu ya.
Jadi tidak mau kemudian menerima dan juga maunya satu pintu.
Husnudonnya mungkin bukannya nggak mau.
Tapi memang ada sekat-sekat administrasi yang mungkin agak ribet.
Saya mungkin bukan dari pemerintahan ya.
Dan itu kayaknya harus mungkin lebih fleksibel.
Mudah-mudahan dengan gugus tugas yang baru ini bisa membatasi.
lebih melunak ya
Mempercepat birokrasi yang tadi ya.
Oke, setelah ini kita akan bahas pro kontra.
Dari apa yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Jika memang betul-betul ingin mengambil opsi lockdown.
Karena pro dan kontra ini kemudian muncul di masyarakat.
CNN Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.
Tetap bersama kami.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan kita akan lanjutkan kembali perbincangan kita.
Dengan para narasumber yang sudah ada di studio.
Tadi sebelum break kita sudah membahas soal pro dan.
Sudah saya bahas sebetulnya soal pro dan kontra lockdown.
Ini akan seperti apa?
Karena banyak sekali pihak yang kemudian mendesak pemerintah pusat.
Agar segera menerapkan lockdown.
Karena beberapa negara dengan angka pertumbuhan kasus positif corona.
Yang cukup tinggi seperti Italia dan juga Singapura.
Kemudian mereka menerapkan lockdown.
Kenapa pemerintah ini sangat sulit sekali untuk menerapkan lockdown?
Apa pro dan kontra?
Kita akan tanya ke Pak Hermawan terlebih dahulu.
Lockdown itu apa sebetulnya isinya begitu?
Sehingga masyarakat kemudian juga bisa membedakan antara social distance dengan lockdown.
Karena kan sekarang Pak Presiden Jokowi sudah mengatakan.
Social distance itu penting, menjaga jarak gitu loh.
Kenapa harus di lockdown juga gitu?
Pertama yang ingin saya sampaikan, social distancing.
Ini berupa himbauan.
Kepada masyarakat dan individu di tengah masyarakat.
Agar menghindari keramaian, membatasi diri untuk keluar untuk hal-hal yang tidak perlu.
Dan kalau bisa saat ini lebih banyak di rumah dengan orang-orang yang kita kenal dengan faktor risikonya.
Jadi ini adalah himbauan berkaitan dengan behavior kita.
Tetapi yang dinantikan itu adalah peran pemerintah kita.
Bentuk dari keputusan pemerintah untuk bersikap tegas.
Memang ada konsekuensi.
Sebelum dilakukan lockdown.
Pemerintah harus memastikan semua kebutuhan bahan pokok masyarakat.
Selama pembatasan ketat ini tersedia.
Harga-harga tidak naik.
Semua fasilitas publik seperti listrik, jaringan komunikasi, informasi harus tetap on.
Tidak ada lagi hal-hal yang panic buying dan seterusnya.
Kalau ini bisa dilakukan.
Maka lockdown itu diharapkan oleh seluruh tenaga kesehatan.
Supaya layanan juga efektif di rumah sakit, puskesmas, community terjaga.
Vaskes juga tidak membludak.
Dan pemerintah juga nyaman.
Tetapi kalau pemerintah tidak siap untuk menjaga hal-hal ini,
Maka memang lockdown ini akan dihindari istilah ini oleh pemerintah.
Anda dan juga teman teman ini kemudian memberikan rekomendasi.
Kalau kita lihat rekomendasi pertamanya sesuai tadi yang saya tanyakan ke Pak Hermawan ya.
Bahwa membatasi perkumpulan massa dan pergerakan massa atau lockdown.
Anda sepakat tadi apa yang disampaikan?
Bahwa jika memang pemerintah tidak meyakini bisa menyiapkan hal hal tadi.
Seperti kebutuhan pokok.
Dan juga memastikan bahwa masyarakat itu kemudian mengikuti perintahnya.
Itu memang tidak akan bisa ya?
Itu perlu political will ya.
Artinya kalau dari kami, dari Young Scientist Forum.
Indonesia itu selamatkan dulu.
Manusia yang diselamatkan dulu.
Nah, tapi nanti tergantung pemerintah lagi.
Opsi apa yang akan mereka ambil.
Karena kalau mereka memilih untuk dengan banyak pertimbangan yang lain.
Ya itu nanti kita semua akan merasakan akibatnya.
Apakah kemudian lockdown menjadi satu-satunya opsi yang dimiliki oleh pemerintah ataupun Indonesia?
Saat ini untuk menekan laju pertumbuhan.
Karena Italia akhirnya menerapkan itu.
Dan angkanya kemudian memang tidak langsung drastis turun ya.
Tapi Wuhan kemudian menerapkan lockdown dan turun kemudian.
Korea Selatan juga melakukan hal yang sama.
Apakah kemudian lockdown itu satu-satunya opsi sebetulnya?
Nah, kalau saya dari sisi biologi molekuler ya.
Kita sekarang hidup di zaman biologi molekuler.
Kita tahu persis kumannya.
Beda dengan Spanish flu.
Kita nggak tahu kuman itu apa.
Nah, sebetulnya dengan adanya drastic measures.
Itu memberikan kita breathing time.
kalau tadi dr hemrawan dari segi fase satu
Kesehatan.
Tapi kita dari sisi deteksinya.
Karena kita harus men-triage.
Mana pasien yang sama-sama positif yang perlu secara khusus.
Mana yang cukup di rumah saja.
Jadi makanya ini menjadi sangat, sangat penting.
Tapi ini semua memang harus dijalankan juga.
Kalau kita memutuskan se ekstrim apa pun yang mau kita ambil.
Ya tadi kesediaan logistik ya.
Jangan sampai ada rush panic buying.
Apalagi nanti ini apa namanya pembelian terlalu banyak bahan-bahan pokok.
Sehingga dia nggak kebagian misalnya.
Itu harus pikirkan juga.
Belum lagi karyawan yang hidupnya dari harian.
Gaji harian bagaimana ini harus diselesaikan juga nih.
Insentif ekonominya gitu.
Jadi emang harus banyak yang dipertimbangkan.
Tapi sebetulnya kalau ditulis di sini.
Yang kalau kita lihat pertama.
Menjamin kesediaan bahan kebutuhan primer di wilayah-wilayah yang mengalami lockdown.
Ini pemerintah kita sudah siap betul sebetulnya?
Lockdown ini kan tidak harus menyeluruh di Indonesia.
Hanya pada memang daerah-daerah yang beresiko tinggi.
Seperti Jakarta kan yang paling awal nih.
artinya memang ini harus dilakukan secara terang
Ini harus dilakukan secara terbatas dulu.
Nggak mungkin satu Indonesia ini lockdown.
Kalau Singapura satu negara lockdown masih mungkin.
Jadi artinya lockdownnya bisa dilakukan secara bertahap.
Bertahap dan terbatas dahulu.
Mungkin Jabodetabek terlebih dahulu begitu ya.
Artinya ini ada komitmen ya.
Pendekatannya sangat komprehensif.
Tidak hanya urusan kesehatan.
Semua infrastruktur kebutuhan dasar kita harus kita penuhi dulu.
Maka baru kita siap untuk melakukan lockdown.
Tetapi lockdown itu penting.
Untuk memberikan ruang bernafas.
Bagi tenaga kesehatan.
Bagi fasilitas pemerintah.
Untuk betul-betul menangani diri dalam waktu yang sesingkat.
Untuk mempersiapkan sesuatu yang lebih besar yang akan terjadi.
Maka di Daegu di Korea Selatan.
Kemudian di Wuhan di Italia Utara.
Bahkan di Qum di Iran juga dilakukan hal yang sama.
Jangankan negara-negara yang sudah pandemi di internalnya.
Di Arab saja melakukan itu.
Artinya Arab yang belum berdampak besar ya.
Walaupun sudah banyak kasusnya juga.
Nah, hal ini penting untuk memberi ruang tadi.
Jangankan istilah lockdown.
Negara shutdown saja di Amerika pernah terjadi.
Artinya pemerintah sebetulnya tidak perlu takut ya.
Tidak perlu takut.
Untuk mengambil opsi lockdown ini.
Itu yang menjadi penting.
Mas Ahmad, dari perhitungan Anda dan juga teman-teman.
Kalau lockdown secara bertahap itu bisa pelan pelan mengurangi angka kasus yang positif?
Ini istilahnya kan kita berusaha membatasi ya.
Kita berusaha apa namanya.
Basisnya harus ada data.
Seperti tadi disampaikan Dr. Hermawan.
Apa yang membuat misalnya Jakarta itu lockdown?
Basis datanya apa?
Karena emang dari data yang masuk dari deteksi virusnya itu banyak kan di Jakarta.
Jadi kita harus mulai dari yang sudah clear dulu.
Nah, dari situ kita berusaha mendeteksi dengan teknologi PCR yang baik.
Kita bisa mengukur nanti.
Dengan lockdown ini bisa melandai nggak gitu.
Makanya di sini memang masalahnya apa pun nanti yang dipilih.
Ya kan, kalau memang kita pilih Jakarta, pengukurannya bagaimana?
Apakah kita 2 minggu, sebulan, 2 bulan?
Ukuran dari mana?
Kalau kita bisa lihat yang terkonfirmasi positif mulai turun.
Di situ kita bisa mulai melepaskan.
Jadi lockdown itu juga asal, oh kita mulai, kita ada target.
Nah, targetnya apa?
Kalau kita lihat di Spanish flu yang kemarin, targetnya angka kematian.
Tapi kalau sekarang, masa kita melihat angka yang mati ada berapa gitu kan.
Makanya ukurannya lebih halus.
Berapanya yang terkonfirmasi positif, tapi yang terkendali.
Seperti tadi, kita bisa pilih mana yang sama-sama positif.
Tapi dia tidak sesak nafas.
Sehingga tidak harus masuk rumah sakit.
Cukup di puskesmas saja, di monitoring.
Tapi yang baru sesak nafas dijadwalkan.
Jangan sampai overwhelm.
Artinya kalau misalnya melakukan lockdown di Jakarta.
Berapa lama sebetulnya waktu yang dibutuhkan?
Kalau kita lihat masa penyebarannya ataupun outbreaknya itu kan bisa berlangsung.
Sampai nanti pertengahan bulan April begitu ya.
Nah, itu berapa lama sebetulnya yang dibutuhkan?
kalau misalnya pemerintah ingin melakukan lockdown
Kalau kita dari insting kita.
Ya. Memang kadang-kadang data itu kan.
Kita nggak punya data sekarang.
Karena diagnostiknya pun masih bermasalah.
Secara praktikal tunggu sampai Lebaran.
Kita tidak ingin 20 juta warga Jakarta ini menyebarkan virus yang ke mana mana ke daerah.
Karena kalau mereka sampai ke daerah semua,
Itu kita bayangkan rumah sakit daerah belum tentu akan kesulitan meng cover.
Tunggu sampai setelah Lebaran.
Bereskan dulu diagnostiknya.
Berdayakan seluruh puskesmas seluruh Jakarta Raya.
Hitung berapa banyak ini yang positif gitu.
Teknologi kita ada.
Mudah-mudahan Satgas ini kita bisa melepaskan nih sekat-sekat birokrasi.
Supaya kita bisa cepat itu untuk menghitung.
Dan jangan lupa dari si ini.
Memberdayakan dari sisi agama ya.
Ini juga perlu disosialisasikan juga.
Karena dalam Islam itu pengurusan jenazah itu nggak sederhana itu.
Ya kan pilihannya sebetulnya dikremasi atau ditutup dengan plastik.
Nah, itu kan kemudian akan menimbulkan, mungkin saja menimbulkan misinterpretasi.
Gitu di masyarakat itu yang harus dijelaskan ya oleh para pemuka agama. Pemuka agama.
Ini masalahnya kita, makanya para ulama kita memang harus berpikir forward looking.
Jadi kita harus melihat mitigasi dari sisi kalau kejadian worst case-nya apa.
Pada titik berapa jenazah sehari.
Kita harus memikirkan mungkin kremasi.
Karena kita bicara keselamatan masyarakat.
Nah, memang kita tidak ingin terjadi.
Makanya kita harus ada banyak effort effort mitigasi di situ.
Jadi libatkan juga pemuka agama.
Karena yang bagaimanapun kita mayoritas agama Islam.
Supaya pemahaman mereka juga tidak keliru.
Gitu kan misalnya.
Oh, ini kan sudah takdir Allah misalnya gitu kan.
Tapi kita juga tahu Allah itu ada kodarnya pada setiap virus itu.
Jadi kita tahu bagaimana untuk mengantisipasinya.
Itu yang harus kita pastikan.
Pak Hermawan, apa yang akan terjadi kalau misalnya kemudian pemerintah tidak kunjung?
Mengambil opsi lockdown seperti yang tadi sudah disampaikan oleh Mas Ahmad.
Ini kan sudah mau menjelang bulan puasa.
Kemudian menjelang bulan hari raya gitu.
Apa yang akan terjadi?
Kalau perkiraan yang terjadi.
Kalau begini-begini saja pendekatan kita agak parsial.
Nah, itu kita sangat mengkhawatirkan.
Jadi kita tidak ingin membludak tiba-tiba dalam seminggu bisa naik ribuan bahkan puluhan ribu seperti di Italia.
Ada hikmahnya ketika Tuhan itu memberikan kesempatan Indonesia untuk belajar dari negara lain.
Belajar dari Jepang, dari Korea Selatan, dari Iran, dari Italia yang lebih masif ya.
Artinya kita diberi waktu untuk belajar.
Tapi kalau kita juga tidak mau belajar.
Jangan salahkan Tuhan yang menciptakan.
Jadi artinya Tuhan berikan kesempatan belajar.
Untuk itu marilah kita ini melakukan pendekatan yang komprehensif.
Terbuka di depan publik sendiri.
Percaya dengan kemampuan kita yang serba maju teknologi, pintar ilmuwannya, termasuk IAT Scientist Forum ini.
Artinya orang-orang ini harus diberi ruang untuk memberikan kontribusi.
Nah, tetapi yang paling penting sekali menurut saya.
Terkait dengan lockdown ini.
Adalah kesiapan kita dalam mengambil keputusan dengan pertimbangan yang komprehensif.
Dan tentu prosesnya akan bertahap sekali.
Pemerintah saatnya memberikan sikap yang cukup powerful.
Jangan lagi memberikan tangan kepada masyarakat.
Ini kan masih himbau masyarakat semua.
Tetapi yang harus diaktifkan di masyarakat itu bukan individunya.
Bukan kesadaran pribadi.
Tetapi fasilitasi pemerintah yang kami sebut dengan community based first aid.
Karena kita punya tenaga tenaga kesehatan sebagai alert system di tengah-tengah masyarakat.
Tapi kan sebetulnya Presiden Jokowi sudah memberikan kesempatan kepada pemerintah daerah.
Untuk menentukan statusnya masing-masing.
Artinya kalau pemerintah daerah suatu wilayah itu kemudian menetapkan status lockdown.
Itu sebetulnya tidak masalah.
Itu akan mengurangi tidak sih sebetulnya kalau misalnya.
Contohnya misalnya Gubernur Jawa Tengah ataupun Gubernur Jawa Barat.
Dan juga Gubernur DKI Jakarta menetapkan.
Lebih baik kita lockdown saja provinsi kita masing-masing.
Ini bisa sebetulnya menekan angka penyebaran.
Sementara evidence kita baru satu pintu kemarin.
Sampai 2 hari yang lalu.
Itu dari terkonfirmasi hasil dari Litbangkes.
Walaupun ada desentralisasi pemeriksaan lab ke Eijkman sama UNAIR saat ini.
Tetapi tadi berdasarkan epidemi analysis base ini belum.
Karena kasus di Surabaya sebenarnya yang terkonfirmasi mungkin baru satu atau belum kelihatan.
Beda dengan Jakarta, Bali, atau Jawa Tengah yang sudah terkonfirmasi.
Nah, belum lagi lalu lintas kita.
Di bandara-bandara kita, protokol kita terkait dengan ini masih sangat lemah.
Kasus suspek ini bertumbuh di Bali, di Nusa Tenggara, Makassar, Sulawesi.
Hampir seluruh wilayah Indonesia ini ada orang dalam pemantauan ribuan.
Sudah ratusan kalau kita kumulatifkan itu suspek.
Dan kita tidak mau ini kita gagap menangani ini.
Kalau kita tidak mampu melakukan desentralisasi berbasis regional.
Dengan epidemic analysis base.
Berdasarkan perkiraan epidemi dari ahli-ahli dan pakar.
Jadi inilah yang kita sebut.
Peran yang tidak parsial.
Peran yang komprehensif.
Yang memang kita yakinkan semua stakeholder termasuk masyarakat di kita tuh mestinya bisa.
Masyarakat juga saya himbau sih.
Agar membatasi diri.
Social distancing itu tetap diperlukan.
Dan itu cara terbaik sebelum pemerintah bersikap untuk lockdown.
Jadi saya mengulang.
Lockdown itu keputusan pemerintah.
Tetapi social distancing itu himbauan pemerintah yang memutuskan pribadi kita.
Nah, sekarang seperti kampus-kampus meliburkan diri.
Perusahaan karyawannya dibatasi.
Ini kan ada juga yang memulangkan ke kampung halaman mahasiswa terutama itu kan dari seluruh Indonesia.
Ada di Jakarta ini.
Tetapi kalau bisa jangan melakukan silent movement saat ini.
Kita tidak mau ada silent transmission yang terjadi.
Terakhir Mas, gimana Mas Ahmad dan juga teman-teman dari Indonesian Young Scientist Forum?
Memberikan masukan apa yang harus dilakukan pemerintah tadi.
Pak Hermawan sudah komplit sekali.
Bahwa lockdown itu merupakan kebijakan dari pemerintah.
Tapi masyarakat juga harus punya kesadaran diri sendiri melakukan social distance.
Dan juga harus ada desentralisasi.
Tadi kalau saya rangkum seperti itu.
Jadi Indonesia itu tidak pernah kekurangan their best minds.
Ya, kita tidak pernah kekurangan anak anak muda yang pintar-pintar.
Tetapi masalahnya tidak dilibatkan dari awal.
Jadi dari sisi sains kita banyak pakar epidemiologi juga.
Nah, seandainya dilibatkan dari awal.
Seperti misalnya studi genomnya saja.
Kita akan jadi menarik sekali.
Ini virus yang dari mana nih yang menularkan Indonesia misalnya.
Lalu nanti untuk pengembangan diagnostik dari lokal misalnya.
Kalau kita punya banyak sekali sampel.
Itu luar biasa.
Kita tidak tergantung dengan impor lagi.
Jadi sains itu harapan kami dari Young Science Forum.
Jangan sampai sains adalah beban ekonomi.
Tapi justru knowledge based economy yang perlu kita galakkan.
Jadi jangan hanya bisa ya.
Tapi kita kalau bisa ekspor.
Nah, ini kita perlu kolaborasi.
Kita siap sebagai scientist.
Insya Allah kita akan siap bantu apa yang diperlukan.
Dan kita memang harus gerak cepat.
Karena 10 tahun yang lalu juga kita bisa menemukan vaksin flu burung ya.
Dari teman-teman lembaga Eijkman, betul kan ya Pak ya?
Jadi kita belajar dulu flu burung H5N1.
Kita membentuk Komnas Flu Burung loh.
Artinya pemerintah bersikap institutional base.
Ada keputusan yang cukup powerful.
Dan akhirnya kita melewati masa itu.
Tapi sekarang kita ini gugus.

Mudah-mudahan bisa lebih mempercepat koordinasi dan konsolidasi di seluruh wilayah Indonesia.
Oke, terima kasih sekali Bapak-bapak atas waktunya kepada CNN Indonesia pada malam hari ini.
Dan semoga pemerintah segera mengambil langkah tegas dan juga strategis.
Dan tidak lamban dalam menangani penyebaran virus corona.
Karena memang angkanya ini sudah semakin bertambah.
Terima kasih sekali Bapak-bapak.
Kasih. Selamat malam.
PT KAI Daop 1 Jakarta telah menempatkan petugas khusus untuk memeriksa.
Suhu badan calon penumpang di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.
CNN Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.